Intensitas hujan yang tinggi selama beberapa hari terakhir.
Mengakibatkan banjir di Kabupaten Bandung meluas dari 2 menjadi 3 kecamatan.
Yakni Kecamatan Dayeuhkolot, Bale Endah, dan Bojong Soang.
Banjir juga merendam jalan raya penghubung antar kota dan Kabupaten Bandung.
Ribuan rumah di tiga kecamatan di Kabupaten Bandung.
Yakni Kecamatan Baleendah, Dayeuhkolot, dan Bojongsoang terendam banjir Senin pagi.
Banjir yang menerjang ribuan rumah ini meluas setelah pada hari sebelumnya.
Wilayah tersebut diguyur hujan dengan intensitas yang cukup tinggi.
Banjir juga meluas hingga ke jalan raya penghubung antar kota dan Kabupaten Bandung di Dayeuhkolot.
Di jalan raya ini, ketinggian air mencapai 50 cm.
Akibatnya aktivitas warga terhambat dan terpaksa berjalan.
Kaki menerobos banjir untuk menuju ke tempat kerja.
Namun tidak sedikit juga warga yang menerobos genangan air.
Dengan menggunakan kendaraan yang berakhir mogok.
Sejumlah pertokoan di sepanjang Jalan Raya Dayeuhkolot juga terpaksa tutup.
Di Kampung Bojong Asih, Desa Dayeuhkolot, banjir mencapai 2 meter di titik terdalam.
Banjir yang merendam ribuan permukiman warga di kawasan itu telah berlangsung selama 5 hari.
Warga terpaksa menggunakan perahu untuk beraktivitas di luar perkampungan.
Mau berangkat kerja. Kerjanya di mana, Pak? Di Unpas. Di Unpas ya. Kebetulan saya di FISIP.
terhambat nggak sih pak dengan banjir ini
Terhambat nggak sih, Pak? Aktif.
Dari kapan Pak banjir kayak gini?
Sekarang udah hampir 5 hari dengan sekarang hari ini. 5 hari ya.
Tapi yang paling tinggi sekarang?
Sebagian warga di kampung ini masih memilih bertahan di rumah mereka.
Adapun sebagian warga lain sudah mengungsi ke sejumlah lokasi.
Yang telah disediakan oleh pemerintah setempat.
Chandra Febriana, Bandung.
Sejumlah warga kampung Bojong Asih mulai mengungsi.
Ke gedung pengungsian di Dayeuhkolot karena banjir yang terjadi di Kabupaten Bandung. Senin pagi banjir merendam ribuan rumah di

Pekan lalu dan meluas pada Senin pagi. Tidak tertutup kemungkinan banjir akan terus meluas jika intensitas hujan terus tinggi selama beberapa hari mendatang. Kalau banjirnya seperti ini sekitar 700 7.000 jiwa mah kena. 7.000 jiwa. Iya, kalau banjir seperti ini. Kalau rumah sekitar 3.800 sekian lah yang terkena dampak banjir itu. Udah isi ya? Pengungsian sudah siap dari hari Jumat itu sudah ada yang mengungsi. Iya sih ya. Dari hari Jumat mungkin malam tadi yang mungkin agak banyak. Semakin banyak. Ya. Untuk mengetahui kondisi terkini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Kiki.
Haryadi di Bandung, Jawa Barat. Selamat malam, Kiki. Malam hari ini seperti apa suasana di lokasi? Apakah terus meninggi airnya dan wilayahnya semakin luas? Selamat malam Putri, betul yang kemudian sudah Anda katakan di awal bahwa memang terkait dengan banjir yang kemudian terjadi di Kabupaten Bandung ini bukan kali yang pertama terjadi. Bahkan ini setiap tahun selalu terjadi. Dalam satu tahun tidak hanya di bulan November ataupun ketika musim penghujan.

sejumlah warga kampung bojong asih mulai mengungsi ke gerbang gerbang yang berada di kampung bojong asih
Bandung. Berbicara mengenai banjir di Kabupaten Bandung ini sebetulnya terjadi biasanya pada 7 kecamatan, Putri.
Namun pada saat ini terkonsentrasi di tiga kecamatan yang kemudian tadi sudah saya sebutkan di awal, Dayakolot, Baleendah, dan juga Bojong Soang.
Berbicara mengenai ketinggian, biasanya ketinggian banjir ini beragam dari mulai 30 cm hingga 2 meter.
Bahkan tadi juga kami sempat mendapatkan informasi dari BPBD setempat bahwa sejumlah warga sudah mulai diungsikan ke sejumlah titik yang kemudian lebih aman.
Dikarenakan memang lebih dari 3.000.
Rumah ini terendam di 3 kecamatan yang ada di Kabupaten Bandung.
Sehingga ini yang kemudian menjadi konsentrasi utama dari BPBD terkait ataupun setempat untuk kemudian bisa cepat mengevakuasi sejumlah warga.
Kami tadi sempat mengobrol dengan sejumlah warga mengenai keluhan mereka terkait dengan banjir yang terjadi setiap tahun ini.
Mereka mengaku sudah lelah, sudah capek.
Begitu dalam satu tahun dia bisa 2 hingga 3 kali mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Dan ini yang kemudian menjadi konsentrasi penuh dari pemerintah setempat agar kemudian mencari solusi terbaik.
Bagaimana caranya untuk kemudian bisa menghindarkan banjir di 7 kecamatan ataupun 3 kecamatan yang menjadi pusat adanya genangan air yang merupakan luapan dari Sungai Citarum.
Sebetulnya berbicara mengenai banjir di Kabupaten Bandung ini tidak hanya permasalahan dari pemerintah daerah yakni Kabupaten Bandung saja.
Bahkan bukan dari pemerintah Provinsi Jawa Barat, tapi juga sudah berada di tangan pemerintah pusat dalam arti Kemenku PR.
Kemudian juga BBWS Balai Besar Sungai Citarum.
Begitu untuk kemudian bisa menyelesaikan permasalahan ini.
Sebetulnya jangka panjang untuk kemudian bisa menyelesaikan masalah banjir ini sudah diarahkan begitu pada tahun 2015 dengan pembangunan sungai.
Maksud kami dengan pembangunan kolam retensi Cieunteung yang kemudian sudah dibangun pada tahun 2015 lalu, Putri.
Dan rencananya memang pada tahun 2018 ini, tepatnya pada bulan Desember ini harus sudah selesai ataupun harus sudah rampung.
Konfirmasi kami langsung kepada pihak BBWS di bawah Kementerian PUPR mengatakan bahwa memang
Untuk kolam retensi yang memiliki luas 5,5 hektar ini bisa menampung debit air lebih dari 200 ribu meter kubik ini baru akan rampung pada Desember 2018 mendatang.
Artinya di musim penghujan November ini belum dimaksimalkan secara sempurna.
Ini merupakan kajian yang sudah didalami sejak tahun 2015 ini dan digadang-gadang pembangunan kolam retensi ini bisa menekan titik banjir yang ada di 7 kecamatan di Kabupaten Bandung ini, Putri.
Sehingga memang nanti airnya akan diparkirkan begitu di kolam retensi ini ketika sudah selesai musim penghujan ini, nantinya air tersebut akan dipompa kembali ke Sungai Citarum.
Agar kemudian tidak membanjiri beberapa titik ataupun wilayah di Kabupaten Bandung.
Sejauh ini titik pengungsian sudah dibangun ataupun sudah dibentuk oleh BPBD setempat yang kemudian diisi oleh lebih dari ratusan kepala keluarga.
Inilah yang kemudian menjadi perhatian khusus dari pemerintah kabupaten.
Bekerja dengan cepat agar kemudian tidak muncul secondary disaster.
Wabah penyakit pasca surutnya banjir yang kemudian menggenangi beberapa titik ataupun wilayah di Kabupaten Bandung, Putri.
Kiki, bagaimana dengan prediksi cuaca? Sudahkah pemerintah daerah siap untuk menghadapi musim penghujan ini sebenarnya?
Berbicara mengenai cuaca yang kemudian terjadi di kawasan Bandung Raya.
Kami konfirmasi langsung kepada BMKG setempat, dalam hal ini adalah BMKG wilayah Bandung Raya, mengatakan Putri bahwa memang pada awal November hingga pertengahan November 2018 ini.
Diprediksi wilayah Jawa Barat termasuk juga di kawasan Bandung ini berpotensi untuk kemudian terjadinya cuaca ekstrim.
Salah satu yang kemudian menjadi masalahnya adalah hujan lebat begitu yang kemudian terjadi di beberapa titik wilayah di Kabupaten Bandung sendiri.
Kami juga sempat tadi membreakdown lebih dalam bagaimana potensi hujan yang kemudian terjadi di kawasan Bandung Raya ini.
Dan memang jawabannya memang hujan deras akan tetap mengguyur beberapa wilayah di kawasan Bandung Raya ini hingga beberapa waktu ke depan.
Sehingga memang antisipasi dari pemerintah setempat ataupun.
Dari pemerintah yang ada di wilayah Bandung Raya ini terkonsentrasi bagaimana caranya untuk kemudian menormalisasi sungai.
Kemudian juga pengerukan pengerukan sungai agar drainase drainase juga berjalan dengan lancar.
Salah satu upaya yang kemudian bisa dilakukan oleh pemerintah adalah bagaimana caranya untuk kemudian duduk bersama.
Karena memang permasalahan banjir di Kabupaten Bandung ini tidak hanya serta-merta melibatkan pemerintah Kabupaten Bandung saja, Putri.
Tapi juga melibatkan multisektoral dalam hal ini Kota Bandung, kemudian juga Kabupaten Bandung Barat, termasuk juga kawasan Kota Cimahi.
Sehingga memang itu dibutuhkan komunikasi antara pejabat-pejabat ataupun pemerintah-pemerintah daerah untuk kemudian bisa mencari solusi.
Selain dibangunnya kolam retensi yang kemudian saat ini masih dalam proses pembuatan dari pemerintah pusat, yakni di bawah Kementerian PUPR.
Kemudian juga mengenai mengapa pada akhirnya banjir ini selalu terjadi di kawasan Bandung begitu.
Tepatnya di Kabupaten Bandung.
Selain yang pertama adalah tadi faktor hujan yang terus turun beberapa hari ini dengan intensitas yang sangat tinggi.
Yang kedua adalah terkait dengan minimnya ruang terbuka hijau.
Di kawasan Bandung Utara.
Putri, kalau kita coba lihat data pada tahun 2016, 38 hektar kawasan Bandung Utara ini merupakan hutan lindung.
Dan 80%-nya digunakan sebagai tempat untuk membangun properti, hotel, kawasan wisata, dan lain sebagainya.
Artinya tersisa 20% ini untuk ruang terbuka hijau sebagai resapan air.
Dan ini pada tahun 2000.
Bisa dibayangkan pada tahun 2018 bagaimana porsi dari ruang terbuka hijau ataupun ruang resapan air.
Sehingga memang kalau misalnya kita coba lihat begitu.
Secara topografi kawasan Kabupaten Bandung ini bentuknya seperti mangkuk, Putri.
Artinya terdapat kiriman air dari kawasan utara termasuk juga kawasan selatan.
Sehingga memang kemudian potensi banjir di Kabupaten Bandung ini benar-benar bisa terlihat sebelum adanya kolam retensi.
Ataupun hal-hal lain termasuk juga resapan air di kawasan Bandung Utara ini diperluas, Putri.
Baik, baik. Terima kasih Kiki Haryadi dari Kabupaten Bandung. Terima kasih.